Sama Michelle, lo pasti tahu kan? Karena si Rifki pasti ngasih tahu lo lah. Sel, kamu lagi ada masalah?
Tapi kok aku perhatiin kamu kayak lagi galau gitu.
Enggak lah.
Lo tadi minta nomor Rifki ya?
Boleh kok. Bentar.
Oh iya, gue mau kepo nih.
Lo pasti minta nomor Rifki mau latihan ngedance bareng kan?
Kok lo tau? Rifki yang ngasih tau kan?
Iya, ke gue aja sih, ke yang lain enggak.
Karena gue satu-satunya sahabat dia dari bocil.
Jadi gue tahu semua aib dia.
Makanya dia gak malu buat ceritain aib ini lagi ke gue.
Rifki anggap ini aib gitu buat dia.
Terus lo abis ini mau ke mana?
Ya kayaknya mau nyusulin Rifki sih.
Oh, ya udah deh.
Kayak aku mau pesan ojol deh.
Kamu pulang sama aku ya.
Gak bisa deh.
Ya urusan pribadi gue lah.
Kalau kamu ada urusan tempat lain.
Gak usah, gue bisa sendiri kok.
Semalam kamu udah buat aku nungguin kabar dari kamu.
Kali ini jangan kecewain aku lagi ya.
Reva gue duluan ya.
Undang Michelle sama Aldino. Sepertinya.
Beta cium aroma-aroma kecemburuan.
Nih. Ya udahlah, Fa, lo gak usah ngelak lagi.
Lagi. Apaan sih kalian semua? Nggak jelas tau nggak?
Udah, gimana sih?
Jadi gak nyusulin Rifki?
Ya jadilah.
Ya udah, ayo. Kita cabut sudah toh.
Udah belain Rifki tadi depan Pak Togar.
Kamu gak usah terima kasih sama aku.
Aku lakuin hal ini karena aku kasihan aja sama Rifki.
Dia nggak pernah lepas hukuman dari sekolah.
Ya walaupun emang itu kesalahan dia sendiri sih.
Dia punya sifat yang arogan dan gak sopan sama guru.
Aku akan buat Michelle jatuh cinta sama aku.
Dan di saat yang sama, aku akan buat Michelle ilfeel sama Rifki.
Oh ya Al, nanti lo di depan gak usah muter balik ya.
Soalnya gue udah pindah di Jalan Pinang 2 sekarang.
Jadi lu depan lurus terus, nanti belok kanan, terus lurus lagi.
Hah? Kamu udah pindah? Sejak kapan?
Baru kemarin kok.
Kalau aku tahu, aku pasti bantuin kamu pindahan.
Udah gak apa-apa. Udah beres juga kok.
Rifki, mulai hari ini kita harus latihan bareng ya.
Kenapa Rifki belum baca juga ya?
Apa dia masih di jalan?
Jadi gimana sekarang?
Rifki gak ada di tongkrongan biasa, di sini juga gak ada.
Yaudah kita pulang yuk.
Tunggu dulu, nona.
Katong semua ini harus bicara soal Rifki.
Nona, beta ini tuh paling kecewa skali dengan nona.
Karena Nona sudah kasih HP nomornya Rifki ke Michelle.
Kawan-kawan, katong samua tuh harus bisa menjauhkan Rifki dari Michelle.
Karena Michelle itu ancaman bagi kedaulatan negara IPS.
Sekarang bagaimana kalau Rifki sama Michelle itu makin dekat?
Makin hancur lebur katong samua ini.
Udah ya, lo semua gak usah panik.
Gue itu tahu banget Rifki ke Michelle itu gimana ya. Oke?
Tapi kita kepo, Fa.
Karena kemarin si Nadif nanya ke Rifki, dia tuh beneran cinta gak sih sama Michelle?
Sampai sekarang belum dijawab sama dia.
Iya, malah si Michelle yang jawab.
Ngelak lagi tuh anak.
Gini ya, kalian itu kan sahabatnya Rifki nih, ya kan?
Kalian tahu dong, Rifki itu deketin Michelle emang cuma modus doang.
Dia emang playboy, tapi ya cuma bercanda aja kok.
Kalian tahu kan? Nih, Rifki setelah putus sama si Arin, dia belum ada lagi punya pacar tuh, ya kan?
Nona bilang itu batul sudah.
Tapi katong semua harus ingat ya, cinta itu bisa datang karena terbiasa.
Jadi kalau seandainya Michelle sama Rifki itu selalu sama-sama, mereka bisa punya peluang jatuh cinta toh.
Kalau sudah jatuh cinta, sialala katong sudah.
Udah ya, kalian tenang aja, tenang.
Gue yakin banget ya, Rifki sama Michelle gak akan saling jatuh cinta, oke?
Udah, gue mau pulang.
Eh, tunggu dulu.
Fa, gue belum kelar, Fa.
Rifai, gue masih penasaran, Fa.
Hukuman apa sih yang dikasih Pak Togar buat Rifki sama Michelle?
Lo pasti tahu kan?
Karena si Rifki pasti ngasih tau lo lah.
Sel, kamu lagi ada masalah ya? Enggak.
Enggak. Enggak apa-apa. Tapi kok aku perhatiin kamu kayak lagi galau gitu. Enggak lah ya.
Kali Michelle galau, biasa aja. Udah.
Fokus nyetir sana.
kamu ada masalah ya
enggak kok enggak
kamu kayak lagi galau gitu

Nomor siapa sih ini?
Rifki, mulai hari ini kita harus latihan bareng ya.
Panggilan gue di reject sih sama si Rifki?
Emang bener-bener ya tuh anak.
Mentang-mentang dia gak suka sama hukumannya, malah dia mau santai-santai aja.
Gue kan gak bisa latihan kalau gak ada dia.
Kalau gini caranya kan gak bakalan menang.
Cuma bikin malu nama sekolah aja minggu depan.
Terus dihukum lagi deh sama Pak Togar.
Kamu gak apa-apa?
Lo tau alamat rumah Rifki gak?
Ya enggak, karena gue ada penting aja sih sama dia.
Aku gak akan kasih alamat Rifki.
Ini buat kepentingan nama baik sekolah.
Aku tahu banget Rifki gimana orangnya.
Aku gak akan biarin kamu ke rumah dia.
Nona kenapa diam saja?
Gue yakin lo pasti tahu, Fa.
Riva, udahlah gak usah disembunyiin.
Lagian kan kita satu geng IPS.
Masa sih lo berdua nyembunyiin dari kita?
Kalian tuh kenapa sih jadi pada...